Abi jadi seperti ini tuh karena kesalahan saya.
Gak becus saya, gak bisa jagain dia, saya gak bisa ngurusin dia dengan baik.
Astagfirullahaladzim, Bu. Jangan nyalahin diri sendiri, Bu, kagak baik.
Kata Pak Ustadz, orang putus asa tuh deketnya sama setan, Bu.
Tetap aja kesalahan saya.
Ariana yang bawa dia pergi dari rumah sakit.
Dalam kondisi yang seperti itu, Neng.
Telepon siapa kamu malam-malam begini?
Aku masih ada urusan kerjaan yang belum kelar, Ma.
Terus di kantor kamu ngapain aja seharian?
Sampai jam segini urusannya belum kelar.
Ya udah aku akan lebih rajin lagi, Ma.
Itu suara mama.
Kira-kira mama tahu nggak ya?
Kalau yang Bobby telepon itu aku.
Abi liat Tante Dewi.
Mbak Neneng, Abi.
Abi badannya demam.
Ini mesti saya bawa ke klinik terdekat di sini.
Di dekat sini ada klinik apa?
Yuk kita kemon.
Sini biar gue gendong nih.
Ntar lu, sendal gua mana sih?
Tadi Dewi langsung nutup teleponnya.
Kayaknya gara-gara dengar suara mama nih.
Coba aku telepon lagi deh.
Kondisi anak ibu sangat lemah.
Tensi darahnya sangat drop sekali, Bu.
Apakah anak ibu punya riwayat penyakit sebelumnya?
Dan dia baru aja menjalankan operasi transplantasi sumsum tulang belakang.
Baru selesai operasi.
Kenapa bisa berkeliaran kayak begini?
Seharusnya anak ibu masih dalam perawatan intensif di rumah sakit, Bu.
Pasca operasi, harusnya pasien masih dalam pantauan dokter.
Pasien akan diobservasi selama 48 jam untuk melihat perkembangannya.
Jadi harusnya belum boleh dibawa pulang, Bu.
Apa bisa dirawat di sini aja, Dok?
Sebaiknya anak ibu dibawa ke dokter yang menanganinya selama ini.
Kalau di klinik ini, Bu, peralatan kesehatannya tidak selengkap kayak di rumah sakit, Bu.
Abi.

Jadi Dewi udah niat pergi, Bang?
Dia udah merencanakan semuanya.
Ya, menurut hasil penyelidikan dan investigasi abang sih begitu.
Dan kamu tahu nggak?
Orang yang ngebantuin Dewi buat pindah-pindah rumah.
Ya siapa lagi selain pembantunya?
Kurang ajar ya si nenek.
Berani dia berkhianat sama aku.
Bang, aku minta cari alamatnya si Neneng.
Saya salah ini, Neng.
Saya salah besar.
Abi jadi seperti ini tuh karena kesalahan saya.
Gak becus saya.
Gak bisa jagain dia.
Saya nggak bisa ngurusin dia dengan baik.

Jangan nyalahin diri sendiri, Bu.
Kata Pak Ustadz.
Orang putus asa tuh deketnya sama setan, Bu.
Iya, Neneng benar.
Tetap aja kesalahan saya.
Ariana ini yang bawa dia pergi dari rumah sakit.
Dalam kondisi yang seperti itu, Neng.
Kesalahan terbesar saya.
Iya, Bu, tapi kan Ibu.
Buat nyelamatin Abi.
Buat nyelamatin Abi dari kaum zolim, Bu.
Mendingan sekarang ibu telepon.
Ibu telepon dokter ganteng.
Neng tahu, Bu.
Ibu punya HP, tapi kagak diaktifin.

Supaya kaum zolim itu nggak ngehubungin ibu.
Dah, pakai aja punya Neng.
Kenapa menurut Neneng saya harus telepon Dokter Fahri?
Karena cuma Dokter Fahri, Bu.
Yang tahu kesehatannya Abi.
Lagi pula, ya Bu ya.
Dia aman, Bu.
Kagak ada sangkut pautnya sama kaum zolim.
Yaudah, kalau gitu saya ke dalam ya, Bu ya.
Saya mau lihat keadaan Abi.
Saya di sini dulu nih.
Saya nggak bisa masuk ke dalam dulu.
Kasian Abi kalau ngeliat saya seperti ini terus-terusan.
Sementara saya nggak bisa juga nutup-nutupin kesedihan saya depan dia.
Ya, Bu, saya ngerti, Bu.
Yang sabar ya, Bu ya.
Jangan banyak pikiran.
Ntar ibu sakit lagi. Tiga aja. Itu kan dokter.